Kisanak? Saya hanya seorang pengembara, Paman.
Apakah Kisanak Raden Kian Santang?
Benar, Paman. Aku Kian Santang.
Jangan, Paman.
Berdirilah, Paman.
Jangan bersujud kepadaku.
Bersujudlah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Apa yang kalian perebutkan?
Hanya berisi selembar pakaian.
Tidak ada barang yang berharga.
Tapi tadi kami melihat di dalam tas itu ada bongkahan emas.
Hanyalah Fata Morgana.
Bukanlah jaminan kesejahteraan.
Harta bisa menjadi racun untuk hati.
Atas kesalahan kami, Raden.
Kembalilah ke jalan ketakwaan.
Kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Seandainya penduduk suatu negeri.
Dan menjauhi larangan.
Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan membukakan pintu keberkahan.
Dari segala penjuru.
Putraku Surawisesa.
Semenjak putra-putraku yang lain.
Mengembara meninggalkan istana.
Dia semakin manja.
Dan semakin mengikuti.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Gusti Prabu menunda pengangkatan putra mahkota.
Di mana Raden Surawisesa.
Belum bisa mampu menunjukkan.
Ini akan memberikan kesan buruk.
Di mata rakyat.
Pajajaran, Gusti Prabu.
Orang sama sekali. Kosong. Air wudhunya juga kosong. Aku terpaksa harus tayamum.
Jangan menganiaya sesama manusia, Paman.
Apa kesalahan paman ini?
sehingga paman ini tidak bisa dihentikan
Dia telah mencuri air sumur di juragan saya.
Bukankah air itu udah paman ambil?
Akan kubunuh kamu.
Paman mencuri air itu, Paman?
Saya terpaksa melakukan itu, Kisanak.
Semua sumur-sumur kering di kampung sini.
Sudah 2 tahun tidak ada hujan di kampung.

dinda subang lara
Dinda jangan terlalu cemas.
Dan terlalu memikirkan putra-putra Dinda.
Kanda yakin putra-putra Dinda.
Bisa menjaga dirinya sendiri.
Bagaimana Dinda tidak cemas?
Putra kita Kian Santang adalah putra yang terkecil.
Tapi dia harus menjalani beban dan bahaya yang begitu besar.
Hamba menghadap Gusti Prabu.
Ada apa, prajurit?
Seorang telik sandi melapor.
Ada seorang pemuda dengan ciri-ciri Raden Kian Santang muncul di daerah Sunda Kelapa.
Ibunda, aku yakin sekali itu Rai Kian Santang.
Rai sudah berjanji kepada aku akan kembali secepatnya.
Ibunda, dia pasti menumpang kapal Syah Bandar di Sunda Kelapa, Ibunda.
Kakanda, Dinda mohon.
Perintahkan prajurit untuk menjemput putra kita Kian Santang.
Dinda tidak sabar untuk bertemu dengannya.
Dinda mohon, Kakanda.
Kanda akan mengutus seseorang untuk segera menjemputnya.
Terima kasih, Kakanda.
Raka, cepat kirimkan orang-orang kepercayaanmu untuk menghadang Kian Santang.
Bila perlu, habisi dia.
Jangan sampai dia tiba di Pajajaran.
Tenang, semuanya sudah Raka pikirkan.
Jurik Kulutuk Cungking.
Apakah ada tugas untuk hamba?
Raden Kian Santang.
Sekarang sudah muncul di Sunda Kelapa.
Dan dia sekarang sedang menuju ke Pajajaran.
Ingat, jangan sampai dia menginjak tanah Pajajaran.
Jurik Klutuk Congkeng adalah pendekar pilih tanding.
Aku yakin Raden Kian Santang pasti tidak akan bisa melewatinya.
aku yakin itu rai
jangan lupa like share dan subscribe ya